Setelah 7 bulan berlalu, Mahkamah Konstitusi akan memutus perkara gugatan.
Batas usia Capres-Cawapres Senin besok.
Putusan MK akan menjadi penentu peluang putra Presiden Jokowi.
Gibran Rakabuming Raka maju sebagai cawapres di Pilpres 2024.
Sore ini kita akan membahasnya dengan Ketua DPP PSI, Sheryl Tanzil.
Dan pakar hukum tata negara FHUI Titi Anggraini.
Selamat sore Mbak Sheryl dan juga Mbak Titi.
Hari ini kita Women Talks nih, membahas politik yang lagi panas begitu ya.
Oke, saya langsung saja ke Mbak Sheryl dulu.
Mbak Sheryl, PSI menjadi salah satu penggugat batas usia capres-cawapres.
Dan besok Senin MK akan memutuskan gugatan.
Apakah kemudian PSI optimis MK akan mengabulkan gugatan soal batas usia capres-cawapres ini?
Iya, kita cukup optimis, kita percaya bahwa MK peduli dengan nasib konstitusional.
Hak untuk menjadi capres dan cawapres.
Bagi anak muda, ini konsisten dengan perjuangan kita, kita partai anak muda.
Sama dengan seperti tahun 2019 kita juga pernah mengajukan gugatan untuk batas usia kepala daerah.
Jadi harap digarisbawahi ini bukan hanya masalah capres cawapres.
Tapi juga PSI konsisten dari 2019 pun kita sudah pernah maju menggugat batas usia untuk kepala daerah.
Dan kami juga percaya bahwa MK peduli dengan 21,2 juta hak konstitusional anak-anak muda.
Yang mereka ingin terwakili juga begitu.
Dengan orang dari kelompok usianya.
Baik, Mbak Sheryl, meskipun tadi Anda katakan bahwa PSI optimis ya.
MK akan mengabulkan harapan dari PSI dan ada masyarakat terutama anak muda yang jumlahnya cukup besar.
Yang tadi Anda katakan bisa ada perwakilan anak mudanya dalam kontestasi Pilpres 2024.
Tapi di sisi lain, Mbak, kritikan terhadap Mahkamah Konstitusi banyak dilontarkan oleh masyarakat.
Yang khawatir bahwa putusan MK ini berpotensi memberi peluang.
Gibran maju sebagai cawapres. Padahal ini ketua MK-nya Pak Anwar Usman adalah pamannya Gibran. PSI.
Tidak mengkhawatirkan ya kritik publik ini ya?
Tentunya ketika kami mengajukan judicial review, kami harus optimis dulu bahwa secara landasan hukum ini sudah tepat guna.
Kami punya ahli-ahli hukum, Direktur LBH PSI, Sis Francine itu betul-betul cermat dengan timnya.
Jadi ini bukan masalah politik, Mbak Rifana, tapi memang ini mewakili hak konstitusional begitu.
Dan sebaiknya kita jangan goreng menggoreng lah ya publik, terutama dengan media ini.
Mohon kita percayakan kepada MK meskipun ada keluarga dari orang yang dianggap terkait.
Tapi di MK ada 9 hakim, kita harus percaya bahwa mereka independen.
Jadi kita jangan pesimis dan jangan kita goreng bahwa ini karena politik, tapi ini lebih ke asas hukum.
Oke, Mbak Sheryl, bagaimana Anda bisa menyampaikan bahwa ini media goreng menggoreng?
Ini bukan persoalan politik, tapi ini persoalan konstitusional.
Karena banyak yang mempertanyakan, bukan hanya media, masyarakat sipil tadi siang koalisi.
Masyarakat sipil menggelar konferensi pers, mereka menyampaikan kekhawatiran, kecurigaan.
Karena tidak ada asap kalau nggak ada api, Mbak Sheryl.
Kalau ketua MK-nya bukan adik iparnya Pak Jokowi dan bukan pamannya Mas Gibran.
Orang tidak mungkin curiga, Mbak Cheryl.
Kalau PSI kita konsisten ya, perjuangan kita anak muda.
Karena tahun 2019 pun kita maju untuk usia kepala daerah.
Dan pada saat itu tidak ada isu-isu seperti ini.
Ini kan hanya karena mungkin ada beberapa orang yang merasa terganggu, beberapa pihak.
Yang terganggu dengan nama tiba-tiba mencuat Mas Gibran begitu ya.
Nah, perlu kita garis bawahi.
Di sini yang PSI perjuangkan bukan hanya seorang Gibran.
Tapi ya tadi saya sebutkan ada 21,2 juta anak muda lain yang saya yakin nggak cuma Gibran aja yang hebat.
Pasti banyak sekali anak muda.
Dan kalau memang batas usianya bisa dikembalikan.
Kita bukan mau merubah.
Kita hanya ingin mengembalikan kepada undang-undang pemilu sebelumnya di tahun 2023, maaf 2003 dan 2000.
Itu kan memang usia 35 batasannya ya.
Kenapa tiba-tiba 40 hanya dengan alasan di bawah 40 labil.
Nah, Mbak Rifana, saya nggak tahu, kayaknya usianya di bawah 40 ya.
Apakah terima dikatakan labil begitu di dalam undang-undang?
Saya rasa ini kita bisa berargumentasi lagi.
Mbak Sheryl, PSI kan bukan bergabung ataupun bukan berdiri menjadi partai politik setahun dua tahun ya.
Sudah bertahun-tahun, sudah berapa kali mengikuti pemilu?
Ini adalah pemilu keduanya PSI ya.
Tentu saja 2019 itu sudah ada pemilu, ada undang-undang pemilu yang dipakai.
Kenapa PSI tidak sejak awal
Sejak sebelum 2019 mengajukan gugatan ini, kenapa harus mendekati pilpres itu?
Momentumnya itu yang menjadi pertanyaan.
Kalau memang PSI concern dengan isu anak muda, dengan hak konstitusional anak muda.
Iya, saya rasa gini ya Mbak ya, kita kan bertahap ya.
Kita juga masih partai baru, bertahap lah.
Tapi yang pertama dulu kita ajukan adalah untuk kepala daerah.
Karena kita melihat memang banyak kader-kader kita yang cukup mumpuni untuk menjadi kepala daerah di berbagai tingkatan.
Nah, lalu kalau misalnya Mbak Rifana katakan
Iya, ini kenapa sih deket-deket pemilu tiba-tiba begini-begini dan dikait-kaitkan tadi dengan grafik yang Mbak paparkan ya.
Saya rasa kalau PSI menggugat ini di tahun 2000 setelah pemilu pun pasti akan dipertanyakan lagi dengan media gitu loh.
Jadi apa pun yang kita perlakukan pasti kan ada pro kontra dari publik.
Tapi kita tetap konsisten, kita ingin menyuarakan anak muda.
Kita partai anak muda, menjadi kendaraan anak muda, itulah perjuangan kita.
Oke, saya mau ke Mbak Titi. Mbak Titi, ini bukan persoalan politik menurut Mbak Sheryl.
Ini persoalan hak konstitusional anak muda yang jumlahnya 21.
Saya yang di bawah 40 tahun, saya merasa hak saya bisa terwakili saja. Itu saya nggak tahu kalau yang lain ya.
Mbak Titi, bagaimana Anda melihatnya ini bukan persoalan politik ya?
Ya, pertama Mbak Rifana pergi ke Mahkamah Konstitusi itu dimungkinkan dan dibenarkan.
Karena judicial review memang harus dilakukan kalau kita ingin memperjuangkan pengaturan yang konstitusional dan lebih demokratis.
Yang kedua, kita semua mendukung kepemimpinan orang muda.
Tidak ada yang tidak mendukung saya kira, apalagi tren dunia itu kan mengarah kepada kepemimpinan orang muda.
Tetapi ada yang ketiga nih, tepat tidak itu kemudian menjadi isu yang punya aspek konstitusional begitu.
Karena kan Mahkamah Konstitusi menguji konstitusionalitas norma.
Pada putusan soal usia kepala daerah tadi Mbak Sheryl sudah menyebutkan, mahkamah itu ada dua putusan.
Soal usia kepala daerah, 15 tahun 2007 dan 58 2019.
Mahkamah Konstitusi tegas menyatakan bahwa itu adalah kebijakan hukum dari pembentuk undang-undang.
Bahkan ketika pilihannya berbeda antara satu jabatan dengan jabatan yang lain, ini kita bicara elected officials ya.
Berarti yang dipilih. Itu dimungkinkan kata mahkamah karena itu adalah kewenangan pembentuk undang-undang.
Nah, yang kedua adalah dari sisi konstitusi.
Pasal 6 ayat 2 itu menyebutkan bahwa syarat-syarat menjadi presiden dan wakil presiden diatur lebih lanjut dengan undang-undang.
Oke, pembentuk undang undang boleh mengatur, tetapi bukan berarti boleh semena mena.
Memang misalnya kebijakan hukum itu tidak boleh melanggar moralitas.
Tidak boleh melanggar rasionalitas.
Tidak boleh dalam artian memuat ketidakadilan yang tidak bisa ditoleransi.
Kalau itu bisa dibuktikan oleh para penggugat atau pemohon dan mahkamah menemukan alasan yang betul-betul kuat.
Maka bukan mahkamah yang menentukan angka berapanya.
Justru perdebatan itu harus diputuskan oleh pembentuk undang undang.
Jadi mahkamah akan memerintahkan, oke, permohonan ini terbukti.
Memang angka 40 itu tidak saintifik.
Tidak diputuskan dengan sendi-sendi moralitas, rasionalitas, dan keadilan.
Oleh karena itu pembentuk undang-undang pilihlah angka yang rasional, yang bermoral, dan kemudian adil.
Tetapi kan itu akhirnya bias sekali ya kalau kita bicara angka.
Kenapa 35? Kenapa tidak 30? Kenapa tidak 25? Kenapa tidak 20? Kenapa tidak 21 atau 17?
Oleh karena itu perdebatannya, mohon maaf, itu sangat mengecilkan MK.
Kita minta angka tertentu.
Jadi dalam konteks itu hal ini harus dikembalikan pada koridornya.
Jadi saya kira bukan berarti ketika perdebatan ini muncul kita menganggap bahwa kita menolak kepemimpinan orang muda.
Saya sangat senang sekali dengan kepemimpinan orang muda.
Di Perludem kami berkomitmen terhadap regenerasi sehingga organisasi itu harus di-lead oleh orang muda.
Nah, tetapi memang kita harus menjaga koridor MK, apalagi begini.
Ini kan sudah beberapa hari menjelang pendaftaran calon presiden dan wakil presiden.
Yang penting dari pemilu itu selain legitimasi adalah kepercayaan publik.
Bahwa memang kontestasi dijalankan dengan aturan yang berkeadilan.
Aturan yang betul betul demokratis.
Nah, anasir-anasir misalnya ada kepentingan politik, propaganda, dan lain sebagainya, itu harus dihindari.
Nah, makanya saya setuju bahwa kembalikan ini kepada koridor.
Dan kalaupun skenario terburuk misalnya, walaupun saya tidak bisa membayangkan argumentasi hukumnya ketika sampai pada pilihan angka ya.
Saya kira tadi pernyataan Mas Butet itu sangat logis.
Karena praktik di beberapa negara juga menunjukkan hal demikian.
Untuk menjaga kepercayaan dan kredibilitas pemilu, maka putusan pengadilan yang mempengaruhi penyelenggaraan pemilu dalam jangka yang sangat dekat.
Itu tidak boleh diberlakukan.
Itu semestinya diberlakukan.
Untuk pemilu berikutnya.
Kecuali dia sangat fundamental, misalnya melindungi hak pilih warga negara.
Saya ingin tanya lebih dalam ya.
Dengan posisi Ketua MK Anwar Usman, pamannya Gibran Rakabuming Raka,
Apakah potensi konflik of interest ini akan sangat kuat begitu ya?
Dan itu tadi kepercayaan publik akan sangat rendah nantinya, Mbak.
Betul, saya ingin menyoroti begini ya.
Ini bukan serangan terhadap personal.
Ini bukan meragukan komposisi Mahkamah Konstitusi 8 versus 1.
Tetapi ini bicara paradigma dan kemudian stigma atau kemudian opini publik.
Karena mahkamah ini perannya di dalam pemilu itu di pusaran arus utama.
Dia akan menyelesaikan nanti perselisihan hasil pileg, hasil pilpres, dan hasil pilkada.
Jadi kalau imaji publik itu kemudian, dan ini tidak bisa kita, itu kan salahnya publik.
Justru kita harus menjaga moralitas politik.
Moralitas etis dari para hakim kita.
Itu kita yang kemudian harus mengingatkan betul.
Maka pilihannya bagi saya adalah karena dari sekian anak muda Indonesia yang 20 juta lebih tadi,
Nama yang muncul punya relasi keluarga mestinya tidak terlibat di dalam pengambilan keputusan.
Meskipun undang undang menyatakan ketua di dalam terjadi misalnya kegagalan pengambilan keputusan, deadlock.
Atau 4-4-1 begitu ya, atau dalam hal ini yang satunya dia belum mengambil keputusan, dia punya peran.
Tetapi tempatkanlah bahwa Mahkamah Konstitusi adalah last resort atau pelabuhan terakhir menjaga keadilan pemilu.
Penegakan konstitusi dan juga demokrasi kita. Dan itulah mengapa syarat menjadi hakim itu negarawan. Di sinilah sebenarnya Pak Ketua diuji kenegarawanannya. Bahwa untuk menegakkan muruah MK, konstitusi dan demokrasi Indonesia, mestinya beliau tidak terlibat di

untuk menegakkan muruah mk konstitusi dan demokrasi indonesia
Mayoritas pakar hukum tata negara dan lain sebagainya. Ini sekali lagi ya, ini kita tidak membenturkan seolah-olah yang bicara seperti ini menolak kepemimpinan orang muda. Tidak sama sekali. Bahkan saya lebih ekstrim. Pilihan saya harusnya usia capres-cawapres disetarakan dengan calon anggota legislatif. Kalau kita mau percaya, percaya sekalian. Karena interaksi saya dengan anak muda, karena saya dosen, itu luar biasa kepemimpinan orang muda. Makanya angka 35 pun itu menjadi perdebatan. Kalau MK misalnya menyatakan memang ada temuan faktual angka 40 diputuskan melawan moralitas, tidak rasional, melawan keadilan secara betul-betul tidak bisa ditoleransi, perintahkan pembentuk undang-undang, diskusikan kembali soal usia ini, tapi tentu untuk 2029. Ya. Nah, kalau sampai MK serta-merta menyatakan angka 35, saya kira secara konsistensi itu akan menjadi apa namanya
baik baik saya nanti akan tanya lebih dalam ke mbak sheryl
tapi kita harus judah terlebih dahulu jangan kemana mana